Kapolda Sulawesi Tenggara mengunjungi korban ledakan granat di Rumah Sakit Bhayangkara, Kendari.
Dalam kunjungannya, Kapolda mengatakan
Ledakan granat yang terjadi pada pelatihan petugas keamanan di Universitas Halu Oleo adalah murni akibat kecelakaan.
Dalam kunjungannya ke Rumah Sakit Bayangkara Kendari.
Kapolda Sulawesi Tenggara Brigjen Pol Agung Sabar Santoso menyampaikan rasa empati atas kejadian yang menimpa para korban.
Menurutnya, kejadian meledaknya granat tersebut murni kecelakaan.
Adanya 5 korban yang dirawat dengan kondisi yang masih trauma dan masih menjalani perawatan intensif.
Sementara 3 korban lainnya berada di Rumah Sakit Abu Nawas, Kendari.